Atas kehadiran pada siang hari ini pada bulan Ramadan.
Ini untuk menjelaskan kebijakan mengenai THR gaji ke-13.
Yang teman-teman wartawan sudah berkali-kali menanyakan ke saya, kepada Pak Menpan.
Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semuanya.
Yang saya hormati Bapak Mendagri, Pak Tito Karnavian, dan Pak Menpan.
RB, Azwar Anas, dan seluruh teman-teman media yang saya hormati.
Hari ini kami akan menyampaikan mengenai kebijakan untuk pembayaran THR dan gaji ke-13.
Bagi ASN baik pusat dan daerah.
Seperti diketahui bahwa pemerintah terus mengelola APBN, kebijakan fiskalnya.
Di dalam rangka untuk terus mendukung program-program pembangunan.
Dan untuk menjaga perekonomian.
Kebijakan fiskal ini di dalam APBN.
Didesain untuk terus mendukung ekspansi ekonomi.
Dan untuk terus melanjutkan transformasi ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Upaya-upaya termasuk menggunakan APBN fiskal untuk mengendalikan inflasi.
Terutama komponen pangan itu juga menjadi penting yang kami akan terus lakukan.
Bersama Bapak Mendagri melalui berbagai program monitoring dari pergerakan harga.
Pemerintah juga melalui APBN memberikan jaring pengaman sosial kepada masyarakat.
APBN merupakan instrumen yang sangat penting dan diandalkan.
Ini terutama untuk menjaga daya beli masyarakat.
Seperti diketahui bahwa pada tahun 2024 ini.
Anggaran perlindungan sosial di dalam APBN 2024 mencapai Rp496,8 triliun.
Ini terdiri dari berbagai program untuk terutama mendukung masyarakat yang paling rentan.
Program Keluarga Harapan untuk 10 juta penerima manfaat.
Asistensi untuk 38 ribu anak dan 32,6 ribu lansia dan 58,3 ribu penyandang disabilitas.
Itu juga termasuk di dalam program bantuan sosial atau perlindungan sosial.
Subsidi bunga KUR bagi 6 juta lebih.
Itu juga merupakan bagian dari inklusi dan program untuk penguatan perlindungan sosial.
Iuran untuk BPJS Kesehatan bagi masyarakat yang tidak mampu.
Yaitu 96,8 juta masyarakat tidak mampu.
Yang iuran BPJS-nya dibayar oleh APBN.
Pemerintah juga memberikan bantuan sembako.

Program-program untuk mendukung masyarakat rentan.
Melalui program Indonesia Pintar bagi 20,8 juta siswa.
Program Kartu Indonesia Pintar bagi 1,1 juta mahasiswa yang kurang mampu.
Itu juga termasuk bagian dari perlindungan sosial.
Di dalam perlindungan sosial ini termasuk sebetulnya adalah subsidi.
Ini adalah yang juga dinikmati oleh kelompok menengah.
Sebanyak 19,58 juta kiloliter.
Dan dalam beberapa hal pemerintah memberikan bantuan langsung tunai.
Terutama di tingkat desa untuk 2,96 juta kelompok penerima manfaat.
Nah, khusus hari ini kita bicara mengenai tunjangan hari raya dan gaji ke-13.
13. Mungkin.
Untuk memberikan sedikit background pada teman-teman media.
Karena pada 3 tahun yang lalu.
Kita dihadapkan pada shock yang sangat besar.
Tahun 2019 sebelum COVID terjadi.
THR dan gaji ke-13 itu diberikan dalam bentuk gaji pokok.
Tunjangan keluarga, tunjangan jabatan umum.
Itu diberikan untuk tunjangan hari raya.
Jadi satu additional plus gaji ke-13.
Ya, masyarakat ASN sebetulnya dalam hal ini.
Mendapatkan 15 kali gaji dalam setahun.
Yaitu 12 plus THR.
Di mana terjadi shock yang luar biasa karena pandemi COVID.
Maka hampir seluruh anggaran itu dipotong.
Kecuali untuk kesehatan dan bansos.
Nah, salah satunya adalah kebijakan untuk THR.
Dan gaji ke-13 tahun 2020.
Itu kemudian dikurangkan menjadi hanya gaji pokok.
Tunjangan keluarga, dan tunjangan jabatan umum.
Tunjangan kinerja tidak diberikan.
Dan THR pada tahun 2020 itu hanya diberikan.
Bagi para pekerja ASN pelaksana.
Pejabat negara tidak mendapatkan.
Eselon II dan jabatan fungsional utama.
Madya yang setara dengan eselon 1 dan eselon 2.
Itu tidak mendapatkan THR.
Jadi yang diberikan adalah kepada pejabat eselon ketiga atau pelaksana.
Dan itu pun hanya gaji pokok tunjangan keluarga.
Dan tunjangan jabatan umum.
Tahun 2021 seiring dengan membaiknya kondisi ekonomi.
Maka THR, tunjangan hari raya dan gaji ke-13.
Tahun 2021 gaji pokok.
Tunjangan melekat, yaitu tunjangan keluarga.
Tunjangan pangan dan tunjangan jabatan umum.
Namun diberikan kepada seluruh.
Tapi eselon 1, 2, eselon 3, jabatan fungsional utama.
Dan madya serta pejabat negara.
Tahun 2022, di mana APBN mulai bisa kembali cukup membaik.
Maka THR dan gaji ke-13.
Ditingkatkan komponennya, yaitu gaji pokok.
Tunjangan melekat, yaitu tadi tunjangan keluarga.
Tunjangan umum atau jabatan.
Plus 50% dari tukinnya diberikan.
Yaitu kepada seluruh ASN pusat daerah.
Untuk 2023 yang lalu.
Kita masih menggunakan rumusan yang sama.
Yaitu gapok, gaji pokok, tunjangan melekat.
Tunjangan jabatan dan umum.
Dan 50% tunkin, tunjangan kinerja.
Namun kita juga memberikan kepada pekerja.
Yaitu guru yang bukan ASN ya dalam hal ini.
Dan TPD dalam hal ini.
Dan lupa kalau saya pernah dosen.
Sehingga ini menggambarkan bahwa.
APBN yang sudah mulai membaik.
Kemudian juga mengembalikan fungsi.
Mekanisme untuk pemberian tunjangan hari raya.
Kepada aparatur negara pensiunan.
Penerima pensiun dan penerima tunjangan.
Nah, untuk tahun 2024 ini.
Saya akan memberikan kesempatan kepada Pak Menpan RB.
Nanti komponen-komponen yang akan diberikan.
Dan nanti saya akan teruskan lagi mengenai.
Yaitu THR akan dibayarkan paling cepat 10 hari.
Sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Dapat dibayarkan setelah Hari Raya Idul Fitri.
Untuk beberapa daerah memang mungkin karena.
Akan dibayarkan pada bulan Juni 2022.
Dan apabila belum selesai pada Juni.
Juga bisa dibayarkan sesudah Juni.
Pak Menpan mungkin bisa menyampaikan.
Komponen mengenai THR dan gaji ke-13.
Sesuai dengan peraturan pemerintah.
Yang sudah diterbitkan oleh Bapak Presiden.
Ada kiriman pantun buat Bu Menteri ini.
Pergi ke kebun melihat badak.
Lantaran menunggu pengumuman THR.
Dan hari ini Bu Menteri mengumumkan.
Siapa saja yang dapat THR ini?
Tadi Bu Menteri telah memberikan pengantar cukup lengkap.
Dan ini telah dituangkan di dalam peraturan pemerintah.
Dan telah ditandatangani oleh Bapak Presiden.
Ini lebih cepat saya kira perpresnya.
Dan kemarin kita tanda tangan tidak lagi di kantor masing-masing.
Sehingga ini bisa kita terima hari ini. Nah,
Siapa saja penerima THR dan gaji ke-13 tahun 2022?
Satu adalah PNS dan calon PNS.
Jadi honorer yang sudah diangkat P3K.
Pimpinan, anggota, dan pegawai non aparatur sipil negara LNS.
Komponen apa saja yang akan mereka terima?
Bagi pegawai ASN dan bagi pensiunan.
Pertama untuk bagi pegawai ASN.
Yang kedua adalah tunjangan keluarga.
Tunjangan jabatan atau tunjangan umum.
Kemudian 100% tunjangan kinerja bagi ASN di KL pemerintah pusat.
Setinggi-tingginya 100% tambahan penghasilan pegawai atau TPP.
Bagi ASN di instansi daerah.
Tentu disesuaikan dengan kemampuan keuangan daerah.
Tadi Pak Mendagri sudah menyampaikan di sebelum rapat ini.
Yang berikutnya adalah untuk bagi pensiunan.
Penerima pensiun dan penerima tunjangan.
Pertama adalah komponennya adalah pensiun pokok.
Kemudian juga tambahan penghasilan pensiun.
Terdapat tunjangan profesi guru dan tunjangan profesi dosen sebesar
Kami kira ini untuk melengkapi yang lain tadi telah disampaikan oleh Bu Menteri Keuangan.
Selanjutnya saya akan beri kesempatan kepada Bapak Mendagri.
Untuk menyampaikan mengenai.
ASN daerah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Ibu.

Sudah mengetahui bahwa telah terbit peraturan pemerintah nomor 14 tahun 2020.
Tentang pemberian tunjangan hari raya dan gaji ke-13.
Kepada aparatur negara pensiunan, penerima pensiun dan penerima tunjangan tahun 2004.
Yang terbit pada tanggal 13 Maret 2024.
Pemerintah prinsip utama filosofi pemerintah memberikan tunjangan.
Hari gaji ke-13 ini dalam rangka sebagai wujud apresiasi dan penghargaan.
Atas pengabdian, sekaligus juga untuk menjaga tingkat daya beli masyarakat.
Melalui pembelanjaan aparatur negara.
Tahu bahwa untuk mengimbangi daya beli masyarakat adanya dinamika inflasi.
Saya nggak mengatakan naik ya, nggak terkendali cukup baik.
Kemudian pemberian tunjangan ini ada yang bersumber dari APBN.
Dan juga untuk daerah dari APBD.
Pemerintah daerah memberikan tunjangan raya dan gaji ke-13 dari APBD tahun anggaran 2000.
Kepada aparatur negara yang bekerja pada instansi daerah.
Dan besaran tunjangan diterima sesuai dengan ketentuan regulasi yang berlaku.
Tapi tetap memperhatikan kemampuan kapasitas fiskal pemerintah daerah.
Kita tahu bahwa pemerintah daerah ini ada yang kuat fiskalnya.
Ditandai dengan PAD-nya yang besar ya, seperti di Banten, Jakarta.
Tapi ada juga yang sedang PAD sama transfer pusatnya itu hampir imbang-imbang.
Lemah itu artinya ngandelin dengan perpusat saja.
PAD-nya 5%, 6%, banyak Indonesia bagian timur seperti itu.
Banyak tergantung dari tanah terpusat dari DAU, DBH.
Kemudian dari data yang ada di Kemendagri.
Total belanja APBD provinsi kabupaten kota itu adalah.
Seluruh Indonesia totalnya adalah 1.210,62 triliun.
Dan kalau mungkin bisa ditampilkan, tampilkan.
Kemudian total belanja pegawai pada APBD provinsi dan kabupaten kota.
Itu lebih kurang 445 triliun.
Ada lagi namanya belanja tambahan penghasilan pegawai.
Kalau di pusat namanya Tunkin.
Juga dibebankan kepada APBD.
Totalnya adalah 96,4 triliun atau 7,96%.
Nah, kemudian untuk tunjangan hari raya dan gaji ke-13.
Satu, kepada PNS dan calon PNS yang bekerja pada instansi daerah.
Dia sudah diterima tapi masih menunggu proses.
Untuk menjadi keluar SK PNS-nya.
Ada lebih kurang waktunya setahun.
Mereka dinamakan namanya nomenklaturnya calon PNS.
Kemudian P3K yang bekerja pada instansi daerah.
Kemudian pimpinan dan anggota DPRD.
Pimpinan Badan Layanan Umum Daerah.
Dan juga pegawai non pegawai ASN.
Yang bertugas pada instansi daerah yang menerapkan pola pengelolaan keuangan.
Badan Layanan Umum Daerah, BLU daerah.
Kemudian apa saja komponennya?
Ini masing-masing ada yang berbeda-beda.
Untuk PNS dan P3K.
Tunjangan jabatan atau tunjangan umum.
Paling banyak sebesar diterima dalam satu bulan.
Bagi instansi pemerintah daerah yang memberikan tambahan penghasilan.
Sekali lagi memperhatikan kemampuan kapasitas fiskal daerah.
Dan sesuai dengan ketentuan peraturan undangan.
Juga disesuaikan dengan pangkat, jabatan.
Yang gaji pokoknya bersumber dari APBD.
Dapat diberikan paling banyak sebesar tunjangan profesi guru.
Atau paling banyak sebesar tambahan penghasilan guru.
Aparatur sipil negara yang diterima dalam satu bulan.
Tunjangan jabatan dan tunjangan umum.
Dan tambahan penghasilan paling banyak sebesar yang diterima dalam satu bulan.
Bagi instansi pemerintah daerah yang memberikan tambahan penghasilan.
Dengan memperhatikan kemampuan kapasitas fiskal.
Juga ketentuan peraturan yang berlaku.
Pangkat jabatan, peringkat jabatan, kelas jabatan.
Kemudian untuk gubernur dan wakil gubernur.
Kemudian untuk gubernur, wakil gubernur.
Bupati, wakil bupati, wali kota, wali kota.
Yang diberikan gaji pokok.
Dan tunjangan jabatan atau tunjangan umum.
Sesuai dengan ketentuan peraturan undang-undang ya.
Yang mengatur kedudukan keuangan kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Kemudian untuk pimpinan dan anggota DPRD.
Paling banyak sebesar akumulasi dari.
Dan administrasi pimpinan dan anggota DPRD.
Ini diatur juga dalam perda masing-masing.
Ketentuan lebih lanjut mengenai teknis pemberian tunjangan hari raya dan gaji 13.
Bersumber dari anggaran pendapatan.
Diatur sekali lagi dengan peraturan kepala daerah.
Oleh karena itu, saya mengimbau kepada rekan-rekan.
Dan saya menginstruksikan kepada rekan-rekan kepala daerah.
Baik gubernur, bupati, wali kota.
Yang pertama, segera persiapkan dan mempercepat penetapan peraturan kepala daerah.
Yang mengatur teknis pemberian tunjangan hari raya dan gaji ke-13.
sesuai dengan peraturan pemerintahan nomor empat belas tahun dua ribu dua puluh empat
Serta memperhatikan kemampuan kapasitas fiskal daerah.
Dan tanpa melalui proses fasilitasi oleh Menteri Dalam Negeri atau Gubernur.
Termasuk penjabat gubernur dan penjabat bupati.
Jadi langsung, kalau nggak lambat lagi nanti.
Kedua, melakukan pembayaran tunjangan hari raya paling cepat 10 hari.

Yang dibayarkan pada bulan Maret tahun 2004.
Dalam hal tunjangan hari raya belum dapat dibayarkan.
THR dapat dibayarkan setelah tanggal hari raya.
Dengan besaran komponen penghasilan dibayarkan pada bulan Maret tahun.
Sebagai penentu kepastian komponen pembayaran.
Sebagai dasar penghitungan pembayaran.
Tapi nanti kita akan follow up nantinya.
Saya sudah minta sekjen, Ditjen Keuangan Daerah nanti.
Ada spesifik Zoom meeting dengan para sekda dan kepala BKAD.
Kemudian melakukan pembayaran gaji ke-13 paling cepat pada bulan Juni tahun.
Dalam hal gaji ke-13 belum dapat dibayar.
Ini sama seperti Ibu Menteri Keuangan tadi.
Maka gaji ke-13 dapat dibayarkan setelah bulan Juni tahun 2004.
Dengan besaran komponen penghasilan yang dibayarkan pada bulan Mei tahun 2020.
Sebagai penentu kepastian komponen pembayaran tunjangan hari raya.
Dan bukan sebagai dasar penghitungan pembayaran.
Kemudian bagi daerah yang belum menyediakan alokasi anggaran.
13 dalam APBD 2004.
Maka Pemda segera menyediakan anggaran THR di 13.
Dimaksud dengan mengoptimalkan pemanfaatan belanja gaji dan tunjangan APBD.
Atau melakukan pergeseran anggaran mendahului perubahan APBD.
Pergeseran anggaran mendahului perubahan.
Kemudian penjadwalan ulang kegiatan atau sub kegiatan.
Sesuai dengan perubahan Perkada tentang penjabaran APBD 2004.
Baru setelah itu dilaporkan kepada DPRD, pimpinan DPRD.
Untuk selanjutnya dianggarkan dalam perda.
Yang mengatur perubahan APBD.
Atau ditampung dalam laporan realisasi anggaran.
Bagi pemerintah daerah yang tidak melakukan perubahan.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Prinsipnya adalah bisa melakukan pergeseran anggaran.
Tapi tanpa, sekali lagi, cukup dengan perkada.
Dan nanti memberitahukan kepada pimpinan DPRD.
Dan pimpinan DPRD nanti akan.
Saya kira nanti Zoom meetingnya juga kita ajak pimpinan DPRD nanti.
Untuk kemudian ditetapkan dalam perda perubahan.
Banyak sebetulnya yang bisa kami pernah menyusuri.
Banyak hal sebetulnya yang bisa diefisiensikan.
Perjalanan dinas, kemudian penguatan-penguatan yang.
Macam-macam yang sebetulnya nggak perlu.
Ini dapat digeser dari untuk kepentingan ini.
Lagi untuk kepentingan karyawan sendiri ASN. Kemudian untuk gubernur, PJ gubernur selaku wakil pemerintah pusat di daerah.
Sesuai undang-undang tentang pemerintahan daerah.
Bertanggung jawab juga untuk melakukan monitoring.
Untuk pemerintahan kabupaten kota.
Sekali lagi nanti kita akan dapatkan.
Tingkat sekda dengan sekjen tenisnya.
Dan ada Dirjen Keuangan Daerah di sini.
Jadi nanti yang terbuka tanya jawab dengan teman-teman di daerah.
Nanti tolong juga Pak Maurits, pimpinan DPRD-nya kita undang.
Supaya nanti perdanya nggak tarik menarik.
Dan kemudian setelah itu kita minta nanti para gubernur.
Melakukan rapat dengan bupati wali kota yang ada di daerah masing-masing.
Sehingga menjadi lebih jelas.
Saya kira itu Ibu Menteri Keuangan.
Kami akan mengawal tidak lanjut dari kebijakan pemerintah ini.
Terima kasih Pak Mendagri dan Pak Menpan.
Tolong slide dari Kemenkeu lagi yang slide 5.
Untuk memberikan kembali ya komponen tadi secara lebih lengkap.
Ini adalah komponen pemberian THR dan gaji ke-13 ya.
Komponen yang akan diberikan adalah gaji pokok.
Tunjangan jabatan slash umum.
Tunjangan yang melekat pada gaji pokok.
Itu adalah tunjangan keluarga dan tunjangan pangan.
Kemudian 100% tunjangan kinerja untuk ASN pusat.
Atau dengan nama lain kalau untuk ASN daerah.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Mendagri dan Pak Menpan.
Dan 100% untuk tunjangan profesi guru atau tunjangan profesi dosen.
Dan tambahan penghasilan guru, tamsil guru.
Nah, komponen untuk pensiun dalam hal ini.
Atau penerima pensiun untuk THR dan gaji ke-13 adalah.
Untuk kami sampaikan pada teman-teman media ya.
Ini karena sudah ada kenaikan gaji 8.
Ini berarti THR-nya ya naik juga 8%.
Karena sudah menggunakan kenaikan untuk pensiun naik 12.
Tadi telah disampaikan bahwa pembayaran dari THR dan gaji ke-13.
Sesuai yang disampaikan oleh Pak Mendagri adalah.
Paling cepat ya, bukan paling lambat ya, paling cepat.
Itu adalah 10 hari kerja sebelum hari raya.
Hari kerja ya, jadi Sabtu Minggu nggak masuk dihitung nanti.
Kalau kita ngelewatin Sabtu Minggu.
Jadi 10 hari kerja sebelum hari raya Idul Fitri.
Tadi telah ditekankan lagi oleh Pak Mendagri.
Dapat dibayarkan setelah Hari Raya Idul Fitri.
Jadi jangan sampai kalau sudah hari raya terus gosong atau hangus, enggak juga.
Tapi dia tetap haknya diberikan.
Untuk gaji ke-13 dibayarkan pada bulan Juni 2022.
Dan kalau belum dibayarkan pada Juni, dapat dibayarkan sesudah bulan Juni.
Nah, ketentuannya ini ya, THR dan G13, gaji ke-13 itu.
Adalah menggunakan komponen penghasilan pada bulan Maret di 2022.
Kalau untuk gaji ke-13, komponen penghasilannya adalah yang diterima bulan Mei.
Dan pada bulan Maret mereka sudah naik tinggi.
Ya di situ yang dia mengikuti gaji yang terakhir pada bulan Maret.
Apa yang diterima bulan Mei.
Itulah yang juga akan diterima sebagai gaji ke-13.
Untuk THR gaji ke-13 ini.
Tidak kena potongan iuran.
Dan untuk PPh-nya ditanggung pemerintah.
Nah, sekarang dari sisi anggarannya.
Karena tadi sudah ada juga kenaikan.
Halaman 6 ini untuk memberikan perbandingan tahun lalu.
Termasuk TPG dan TP dosen dan tamsil guru.
Total untuk THR tahun lalu itu.
Untuk aparatur negara 11,7 triliun.
Tunjangan kinerja ASN pusat itu 3,3.
Dan pensiunan 9,8 triliun.
Sehingga total dari APBN adalah 21,4 triliun.
Tadi dari mulai pejabat hingga ASN daerah itu 15,3 triliun.
Tunjangan profesi guru dari ASN daerah itu 2,1.
dan tambahan penghasilan untuk guru asn daerah itu rp lima belas tiga triliun
Untuk guru ASN daerah itu sebesar 70 miliar.
Sehingga total dari APBD.
Itu adalah 17,4 triliun.
Sehingga total yang dibayarkan tahun lalu untuk THR.
Adalah Rp38,8 triliun.
Untuk ASN naik 11,7 menjadi 18 triliun.
Karena tadi ada kenaikan gaji.
Yaitu gaji pokok dari 7,9 menjadi 8,4.
Kemudian komponen tunjangan kinerjanya.
Itu 100%, kalau tahun lalu hanya 50.
Sehingga total untuk tukin ASN pusat itu 6,82 triliun.
Maka ada kenaikan untuk THR-nya.
Dari 9,8 tahun 2023 menjadi 11,65.
Ya, terima kasih sudah kembali ke jalan yang benar.
Kalau tahun lalu 15,3, ini 16.
Tunjangan profesi gurunya dari 2,1 menjadi 2,3.
Dan tambahan penghasilan untuk guru ASN daerah.
Dari 0,07 ke 0.
Ini tadi untuk daerah itu.
Tadi untuk tukin komponennya.
Tergantung dari kapasitas fiskal daerah.
Kemendagri. Sehingga total untuk APBD dalam THR.
8,7 triliun yang akan dibayarkan dalam 2 minggu ke depan.
Dibandingkan tahun 2023 adalah.
Pada slide ini, totalnya 38,8 triliun sama tahun 2023. Tahun ini akan naik menjadi 50,8.
Di mana yang pusat naik dari 21,4 menjadi Rp29,7 triliun.
Ini karena untuk tunjangan kinerjanya tadi 100% dan ada kenaikan gaji pokok terutama untuk ASN pusat dan daerah.
Untuk yang daerah tadi dari 17,4 tahun lalu triliun rupiah menjadi 21,1 triliun rupiah.
Sehingga total yang akan dibayarkan pada bulan Juni untuk gaji ke-13 dari APBN dan APBD adalah Rp50,8 triliun.
Yang kita harapkan akan meningkatkan daya beli. Saya juga berharap untuk para ASN.
Kalau menggunakan dan membelanjakan adalah untuk produk-produk dalam negeri untuk mendorong ekonomi lokal.
Supaya ini benar-benar bermanfaat.
Tadi telah disampaikan ya bahwa untuk THR, PN dan gaji ke-13.
Itu dalam hal ini komponennya dan siapa-siapa penerimanya sudah disampaikan oleh Pak Mendagri dan Pak Menpan.
Jadi saya tidak ulang kembali.
Ini nanti akan bisa betul-betul mendorong dan memperbaiki perekonomian melalui daya beli dari ASN TNI Polri pensiunan.
Lini masanya untuk halaman 10 langsung.
Tanggal 13 Maret itu PP 14 sudah ditandatangani Bapak Presiden.
Dan kemudian ditetapkan peraturan Menteri Keuangan untuk petunjuk teknisnya.
Dalam rangka pembayaran THR dan gaji ke-13.
Ini yang sedang kita proses hari ini.
Tanggal 18 Maret akan dilakukan rekonsiliasi gaji untuk pembayaran THR oleh satuan-satuan kerja.
Jadi satker nanti yang akan membayarkan itu, mereka akan lihat berapa komponen gaji di dalam masing-masing satker itu.
Dan itu nanti akan direkonsiliasi.
Mengajukan tagihan untuk Taspen dan Asabri maksudnya.
Kalau tadi satker itu yang masih ASN aktif.
Untuk 19 Maret itu untuk para pensiunan baik ASN, TNI, Polri, yaitu Taspen dan Asabri.
Itu mengajukannya tanggal 19 Maret.
Tanggal 21 Maret kami akan mentransfer dananya ke Taspen dan Asabri.
Dan tanggal 22 Maret untuk pengajuan surat perintah membayar dan menerbitkan surat perintah pencairan dana.
Serta transfer ke rekening pensiunan.
Jadi mulai tanggal 22 tadi kan paling cepat 10 hari sebelum THR.
Dan penyaluran THR kemudian dimulai sesudah kita mendapatkan atau
Menerima pengajuan perintah membayar dan penerbitan pencairan dana.
Ini adalah bagian dari pemerintah untuk menyampaikan juga terima kasih kepada para ASN, TNI, Polri.
Yang selama ini telah bekerja untuk terus menjalankan program-program pemerintah.
Dan menjalankan tugasnya melayani masyarakat.
Dalam THR ini juga akan memberikan dorongan.
Saya ingin menekankan apa yang disampaikan Pak Mendagri sekali lagi.
Bahwa untuk APBD pemerintah pusat juga sudah mentransfer DAU.
Dana alokasi umum tahun 2024 itu dengan memperhitungkan akan adanya belanja pegawai daerah.
Untuk THR dan gaji ke-13.
Jadi dalam hal ini DAU-nya pemerintah daerah itu sudah dimasukkan komponen untuk pembayaran THR dan gaji ke-13.
Di dalamnya, dalam hal ini alokasi DAU dan gaji dan tunjangan melekat ASND yang sebesar 250,8 triliun.
Itu di situ sudah ada termasuk komponen untuk THR dan gaji ke-13, yaitu sebesar 35,3 triliun rupiah.
Ini yang di dalam tabel ini terlihat kebutuhan THR adalah 16,7 triliun.
Termasuk untuk ASN daerah, PNSD dan P3K, dan P3K daerah yang diangkat tahun 2023 ada tambahan.
Dan formasi P3K daerah yang akan diangkat di tahun 2024 ini, sehingga pada saat 2024.
Nanti bulan Maret ini mereka sudah.
Perhitungkan. Total dari ASMD, P3K, dan formasi P3K daerah tahun 2024 yang baru adalah 4.014.548 ASMD.
Itu yang menerima THR gaji ke-13.
Tadi kebutuhan totalnya 16,7 triliun untuk THR dan gaji ke-13-nya 18,2628 triliun rupiah.
Jadi total kebutuhan untuk THR dan gaji ke-13 di dalam APBD adalah 35,334 triliun.
Ini sudah dimasukkan dalam transfer kami ke dalam DAU, yaitu dalam bentuk block grant.
Maupun DAU yang kita earmark untuk penggajian P3K, sehingga tidak dipakai untuk yang lain.
Jadi memang itu masuk di dalam komponen DAO.
Untuk tukin yang tadi disampaikan oleh Pak Mendagri.
Yang tadi tergantung dari kapasitas fiskal dari masing-masing daerah.
Estimasi kami adalah jumlah perkiraan komponen dari TPG dan Tamsil.
Ini yang akan masuk dalam penerima THR dan gaji ke-13.
Akan mencapai 4,7 triliun.
Ini adalah 100% tunjangan profesi guru dan tamsil.
Bulan bagi para guru penerimanya.
Guru penerimanya itu ada 563.445 untuk guru yang menerima TPG.
Tumbangan profesi guru dan 182.579 penerima tamsil.
Sehingga total dari guru penerima adalah 700.
Dengan total anggaran 2,319 triliun untuk THR dan 2,443 triliun untuk gaji ke-13.
Sehingga totalnya adalah 4,762 triliun rupiah.
Jadi total untuk THR dan gaji ke-13 untuk daerah itu adalah mencakup.
Tadi ini gaji dan tunjangan melekat 35,33 triliun.
Yang sumbernya adalah dana alokasi umum yang sudah kita transfer.
Dan komponen Tukinda dan TPP Pemda itu yang berasal dari APBD.
Ini pengalokasian tentu saja tergantung dari kapasitas dan kemampuan masing-masing Pemda.
Seperti yang tadi telah dijelaskan oleh Pak Mendagri.
Sedangkan untuk yang guru penerima TPG dan Tamsil.
Itu mencapai 4,76 triliun.
Ini kita sudah tambahkan dalam transfer daerah tahun 2020.
Jadi dalam hal ini untuk yang poin ketiga ini.
Kita tambahkan dalam TKDD kita transfer ke daerah.
Itu 4,7 triliun di dalam rangka untuk bisa membayarkan bagi THR.
Sekali lagi teman-teman wartawan, terima kasih atas kehadirannya.
Dan saya sudah meminta untuk pertanyaan dikirim melalui Slido.
Mungkin dari Bapak Pak Mendagri maupun Pak Aswar.
Kalau ada pertanyaan yang mau direspon.
Monggo dulu, saya sambil melihat dan ngecek pertanyaan yang masuk.